Bank Indonesia memperkirakan selama Ramadan dan tahun
Ataupun Lebaran tahun ini.
Akan terjadi penarikan uang oleh masyarakat.
Senilai 160 triliun rupiah.
Selain besarnya transaksi ekonomi.
Penarikan itu dipicu pembayaran gaji pegawai.
Pada Juni Juli.
Serta tunjangan hari raya dan juga gaji ke-14.
Untuk melayani permintaan uang pada Ramadan dan Lebaran.
Bank Indonesia akan membuka semua kantor perwakilan BI.
Dan bekerja sama dengan 200 lembaga perbankan.
Di seluruh tanah air.
Persen uang tersebut adalah uang baru.
Hasil cetak sempurna.
Penarikan uang tunai ini naik 14,7%.
Tahun lalu penarikan uang tunai pada Ramadan dan Lebaran.

Untuk jumlah besar.
BI menyarankan agar masyarakat melakukan transaksi non-tunai.
Terkait dengan beredarnya uang palsu.
Sampai Mei 2016.
Ditemukan 5 lembar uang palsu.
Di antara 1 juta rupiah uang yang beredar.
jumlah ini turun dibanding dua ribu lima belas

Dengan peredaran 21 lembar uang palsu.
Di antara 1 juta rupiah uang yang beredar.
Tentu kita menghimbau.
Agar masyarakat memperbanyak transaksi yang non tunai.
Jadi kalau mau berbelanja.
Gunakan kartu kredit atau kartu debitnya.
Dibanding dengan kalau kita narik uang dulu.
Dari bank maupun dari ATM.
Karena akan merepotkan.
Dan risiko terhadap keamanan.